Di kawasan objek wisata Telatar Boyolali, Jawa Tengah, ada arena lapangan yang digunakan untuk olahraga woodball.
Bisa jalan-jalan ke sana ke sini pakai kendaraan yang keren gitu.
Berani nembak kayak Jawa atau Lester Prosper itu susah, men.
Kita datangin ke desa-desa, kita tinggal, teman-teman tinggal di desa-desa untuk ngobrol sama kepala desa.
Tapi memang sebagai ruang berkumpul.